Pemerintah melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mengumumkan kebijakan untuk menggelar
Sekolah tatap muka mulai Januari 2021 atau pada semester genap tahun ajaran 2021.
Sekolah di Bandung menyambut baik rencana pembelajaran tatap muka ini. Malah kita mungkin.
Sekali datang ke sekolah bukan setengahnya, seperempatnya, supaya lebih leluasa. Jadi kita
Kombin antara sebagian belajar online, sebagian praktek. Kemudian untuk prosesnya nanti kita
Melakukan shifting ya, rencana kami itu per minggu, jadi tidak per hari ya. Jadi misalkan di minggu
Pertama, kelas 7 semua masuk, ya, kelas 8, 9 off.
Di Surabaya, Wali Kota Tri Risma.
Hari ini menyatakan akan membuka sekolah tatap muka untuk siswa SMP pada awal Desember dan siswa
SD pada Januari 2021. Jelang sekolah tatap muka untuk tingkat SMP ini, Pemkot menggelar tes swab.
Untuk 5.000 murid kelas 3 SMP di Surabaya yang akan melakukan sekolah tatap muka di 17 sekolah.
Tak hanya siswa, Pemkot Surabaya juga akan melakukan tes swab kepada orang tua wali murid di Puskesmas.
Sementara itu, epidemiolog Diki Budiman meminta pemerintah kembali mempertimbangkan rencana.
Pembelajaran tatap muka di sekolah. Menurutnya saat ini tingkat positivity
Menjadi klaster baru penularan COVID-19. Itu setiap potensi terjadinya klaster.
Yang artinya akan menjadi trigger peningkatan kasus.
Walaupun misalnya testing.
Ya kalau penyebabnya tidak kita hilangkan dulu.
Atau kita minimalisir atau cegah.
Ya ini ya tidak berkesudahan ya.
Terkait rencana sekolah tatap muka,
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim memastikan.
Sekolah yang akan melakukan pembelajaran tatap muka.
Wajib memberlakukan protokol kesehatan secara ketat.
Karena kalaupun sekolahnya anaknya mulai tatap muka.
Sekolah itu tidak bisa memaksa anaknya untuk pergi ke sekolah.
Anak saya belum nyaman anak saya masuk ke sekolah.
Dan dia bisa masih melanjutkan pembelajaran jarak jauh.
Artinya 18 anak di dalam per kelas maksimal.
Tidak ada aktivitas selain sekolah.
Nggak ada kantin lagi, nggak ada ekskul lagi.
Nggak ada olahraga, nggak ada aktivitas.
Di luar masuk kelas, pulang langsung.
Pembelajaran tatap muka sendiri sudah mulai dilakukan.
Di wilayah yang masuk zona hijau dan zona kuning.
Dengan tetap memberlakukan protokol kesehatan yang ketat.
Tim Liputan CNN Indonesia.